Sama-sama mendengarkan pidato dari Bapak Prabowo Subianto.
Kepada Pak Prabowo, kami persilakan.
Kepada Bapak Ibu semuanya boleh silakan duduk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Selamat pagi saudara-saudara sekalian, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati dan yang saya banggakan.

Saudara Airlangga Hartarto. Yang saya hormati dan saya banggakan.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Bapak Zulkifli Hasan.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Demokrat, Bapak Agus Harimurti Yudhoyono. Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Saya hormati Profesor Dr. Yusril Ihza Mahendra. Yang saya hormati Ketua Umum Partai Gelora, Bapak Anies.

Kaesang Pangarep. Saudara-saudara sekalian.
Yang saya hormati Bapak Rosan Roslani, Ketua Tim.
Kampanye Nasional Koalisi Indonesia Maju. Yang saya hormati Saudara Bahlil Lahadalia.
Yang saya hormati tokoh-tokoh nasional yang hadir, terutama Panglima saya, Jenderal TNI Wiranto.
Jenderal Polisi Sutarman.
Yang hadir Ibu Wismoyo.
Dan semua tokoh-tokoh.
Udara Imam Sufaat.
Laksamana Madya Didit Ashraf.
Saudara Mahir Al-Gadri.
Dan begitu banyak tokoh-tokoh.
Tidak saya sebut tanpa mengurangi rasa hormat.
Di sini juga ada.
Saya tidak akan panjang pidato.
Karena ini adalah hari.
Tanggal dan waktu.
Yang sudah dihitung.
Jadi sesuai adat kita.
Kita akan penuhi.
Ada di sini kawan-kawan saya.
Saya minta maaf kalau saya tidak sebut satu-satu.
Untuk mengurangi waktu.
Saya ingin menyampaikan di sini.
Rakabuming Raka.
Dari seluruh rakyat Indonesia.
Mengucapkan terima kasih.
Kepada pendukung-pendukung dan pengusung-pengusung.
Saya ingin di sini menyampaikan.
Bersama dengan saudara-saudara.
Dari rakyat Indonesia.
Dalam sejarah bangsa Indonesia.
Indonesia yang bebas dari kemiskinan.
Indonesia yang bebas dari kelaparan.
Indonesia yang bebas dari kurang gizi.
Indonesia yang anak-anaknya akan tumbuh.
Untuk seluruh rakyat Indonesia.
untuk seluruh rakyat indonesia
Kepada rakyat Indonesia.
Tidak lagi akan panjang berpidato.
Saya hanya menyampaikan.
Seluruh jiwa raga kami.
Untuk rakyat Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bagi kita sekalian.